Anda telah tiba di stasiun Pasar Minggu.
Berdasarkan Surat Edaran Menteri Perhubungan Nomor 51 Tahun 2020.
Pelaku perjalanan yang bekerja di sektor esensial dan kritikal.
Diwajibkan membawa surat tanda registrasi pekerja.
Atau surat keterangan yang dikeluarkan pemerintah daerah.
Sedangkan penumpang di luar kedua sektor tersebut.
Tidak diperbolehkan naik KRL.
Pekerja sektor kritikal dan esensial.
Bisa mengajukan STRP melalui situs resmi Jak Evo.
Memang sudah jadi keputusan pemerintah.
Ya itu satu konsekuensi lah buat kita selaku warga negara ya.
Suka atau tidak suka.
Saya kerja di mall, terus biasanya swab saya setiap minggu.
Jadi kesulitan juga sih sebenarnya harus bawa suratnya.
Ampuh sih buat nanganin COVID yang varian baru ini kan.
Penyebarannya cepat juga, jadi ya langkah yang tepat sih.
Satu minggu sejak diterapkannya PPKM darurat,
PT KCI melihat ada penurunan jumlah penumpang hingga 30%.
Pengetatan syarat diharapkan bisa menekan mobilisasi warga.
Yang menggunakan KRL hingga 50%.
Kalau dari sisi volume penumpang,
Ini sebenarnya sudah turun 30% ya.
Yang biasanya Sabtu Minggu itu kita bisa melayani di atas 200 ribu.
Tetapi ini volume terendah selama 2020.
Kemarin hari Minggu tidak sampai 150.000 ya.
Kemudian hari Senin yang biasanya kami sudah bisa melayani hampir 500 ribu.
Ya, kemarin itu di bawah 300.000.
Sekitar 290 ribuan.
Demikian juga hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat ini turun terus. Gitu.
Artinya di angka 30-35%.
Nah, akhirnya kita minggu ini kita coba untuk menurunkan lagi dengan kita melakukan penyeleksian.
Siapa sebenarnya yang harus naik transportasi publik yang diutamakan.
Jadi kita berharap dengan adanya program ini, mobilisasi masyarakat bisa kita turunkan.
Pemeriksaan surat dilaksanakan di luar area stasiun.
Dan melibatkan petugas gabungan dari TNI, Polri, Pemda, dan petugas PT KCI.
Mereka juga ditugaskan untuk mengawasi antrian pemeriksaan agar tidak terjadi kerumunan.
Selain itu, PT KCI juga membatasi jumlah penumpang maksimal 52 orang per kereta.
Serta mengimbau masyarakat untuk menghindari jam sibuk KRL.
Yakni jam 6.30 hingga 8 pagi waktu Indonesia Barat. Karmel Mursalim, Fikri Adin, Jakarta.